Kita menikmati tenda di ibu kota negara Nusantara.
Film garapan Bene Dion Rajagukguk juga banyak menuai ulasan positif, termasuk film bioskop terpuji.
Terus sama kayak balance pengen sih.
Sehingga dia terjadi pemampatan.
Nah, jadi penelusurannya yang pertama dari surveillance namanya ya.
Arisjo mengatakan, pembedahan dengan teknik minimal invasive surgery ini bisa membuat penyembuhan luka lebih cepat dan bekas luka lebih sedikit.
Ternyata itu kabel yang terjuntai itu ada arus listriknya.
Serbuk kayu bisa berasal dari kayu jenis apa saja kok, pemirsa.
Biasanya sambal pecel, madu mongso, makanan keringan untuk parsel-parsel.
Dan menambahkan bahwa jika hambatan hukum tidak jelas.
Ibu kota. Iya, ya baguslah ya.
Namanya media, Bo. Semuanya juga butuh ini apa?
Sebetulnya kita tuh cermat atau tidak begitu Pak untuk kemudian memilih itu?
Nah, lu sendiri ngelihat 5 tim baru ini masuk ke IBL gimana sih, Di?
Kemungkinan besar bibit jamur tidak akan tumbuh dan tidak bisa dipanen.
Jika saat ini pasien kelas 1, 2, dan 3 menempati kamar dengan kapasitas yang berbeda, dengan sistem KRIS maksimal akan menjadi 4 tempat tidur dalam satu kamar.
Terus, terus. Nah iya, jadi itu awalnya terus sama nyokap tuh gue diajak main softball.
Dan di dalamnya bukan hanya orang-orang yang sudah berumur.
Getting them to understand the concept.
Dr. Ross setuju dengan anggapan tersebut.
Salah berhentinya itu pertengahan Maret.

Masyarakat atau warga Jakarta khususnya.
Kedua, jika arus listrik tidak bisa dihentikan.
Menurut Kepala UPTD Tahura Wan Abdul Rahman Eni Puspasari.
Jadi kalau telur per 100 gram itu lemak jenuhnya 3 gram.
Dalam bermain basket siapa inspirasi A?